Sudaryanto, seorang petugas kebersihan di Stasiun Tugu Yogyakarta,
Awalnya menemukan sebuah tas yang tertinggal.
Tak jauh dari mesin cetak tiket stasiun pada hari Sabtu 21 Januari 2000.
Sudaryanto yang saat itu sedang menyapu tanpa berpikir panjang.
Langsung menyerahkan tas tersebut kepada petugas keamanan stasiun.
Ternyata, setelah dibuka petugas keamanan,
Tas tersebut berisi uang tunai sejumlah kurang lebih 44 juta rupiah dan sebuah handphone genggam.
Petugas keamanan kemudian langsung mengumumkan kepada penumpang mengenai penemuan tas tersebut.
Tak lama kemudian, pemilik tas pun datang dan mengambil tas yang tertinggal.
Walau baru mengetahui isi tas tertinggal adalah uang 44 juta rupiah.
Setelah menyerahkan ke pos pengamanan stasiun, Sudaryanto tak pernah menyesali keputusannya.
Karena baginya, isi tas tersebut bukan haknya.
Ia hanya menjalankan amanah, tugas yang dipercayakan kepadanya.
Dibuka di pos keamanan, disaksikan 4 orang. Tahu isinya, Mas?
Ya itu tahu isinya setelah dibuka itu sama petugasnya.
Lebih lah.
Juta ke atas.
Bukan milik saya.
Bukan milik saya, bukan hak saya itu.
Manajemen Stasiun Tugu Yogyakarta berencana memberikan apresiasi.
Atas kejujuran petugas kebersihan asal Sleman yang telah 10 tahun bekerja di stasiun Tugu tersebut.
Memang dari karena kemarin Pak Sudarwanto sudah memberikan nilai-nilai kejujuran ya.
Dari kami, dari stasiun maupun dari PT Kereta Api Group.
Insya Allah akan memberikan apresiasi, Pak.
Akan diberikan apresiasi.
Istilahnya atas kejujuran yang telah beliau buktikan kepada kami.
Penemuan tas berisi uang tunai 44 juta rupiah ini adalah salah satu.
Dari sejumlah penemuan barang tertinggal di Stasiun Tugu,
Yang dikembalikan kepada pemiliknya.
Selama masa libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Menurut data Stasiun Tugu,
Terdapat kurang lebih 21 barang temuan yang tertinggal.
Dan kemudian dikembalikan kepada pemiliknya.
Selama masa libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.